Hujan deras hanya selama 30 menit membuat warga Kebon Jeruk Baru, Jakarta Barat kembali kebanjiran.
Aktivitas warga terganggu akibat banjir setinggi sekitar 70 cm ini.
Banjir yang terjadi pada siang hari itu dimanfaatkan untuk bermain oleh anak-anak.
Banjir kembali melanda warga Kebonjeruk Baru, Kebonjeruk, Jakarta Barat, Senin siang.
Hujan yang mengguyur tak lebih dari 30 menit membuat puluhan rumah terendam air setinggi sekitar 70 cm.
Belum genap sepekan, banjir sudah 4 kali merendam permukaan dan permukiman warga ini.
Aktivitas warga pun terganggu akibat banjir yang berasal dari luapan kali tersebut.
Untuk sementara akses ditutup, sementara itu banjir dimanfaatkan untuk bermain oleh anak-anak di sana.